Bebaskan Om Jin, Om Jin akan melindungi untuk selama-lamanya. Begitu perjanjiannya. Cie, cie, cie, cie.
Iya, lupa. Enggak mau. Om Jin nggak boleh ngikutin aku terus-terusan. Titik. Nih, dengerin.
Pokoknya Onjim mau nemenin Bos Jun untuk pergi ke sekolah, koma. Enggak, udah aku mau berangkat dulu.
Menang Om Jin. Kamu kok malah ketawa-tawa?
Om Jin dan Jun. Iya, Jeng, aku mau loh tasnya. Piro hargane? Walah, 15 juta.
Warna merah, hijau, karo oh kuning, kuning. Ya wes yo. Heeh. Besok arisan bawa. Heeh, makasih. Nopo batuk-batuk? Mommy, mommy.
Kondisi keuangan perusahaan kita kan sedang. Terus maksudnya apa kalau kondisi perusahaan kita lagi
Menurut, terus apa hubungannya sama Popi batuk-batuk? Jadi Mami jangan dulu beli tas. Popi? Kenapa toh Popi? Tas.
Harganya murah, cuma 15 juta.
Bogi, Bogi, Bogi. Tas Bogi kan masih banyak. Tas Bogi masih ada 5. Bagus-bagus semua.
Jangan dulu ya, ya, ya, ya, ya, ya, ya. Oh my God, Popi, jangan kayak orang susah gitu loh.
Malu-maluin Momi aja. Momi itu di lemari ada ratusan tas. Ini dia cuma 5 tas.
Ribut amat. Tenang aja, Poki. Nanti Mami beliin ya.
Oh ya Mami, itu Mami si Jun gangguin aku waktu di pantai. Dia itu.
Belagu loh, Momi. Dia itu kerjaan aku.
Kok bisa digangguin kamu? Gak boleh. No, no, no, gak boleh biarkan. Sorry ya Jun, habisnya lo ngebetein.
Kita temen. Tapi gue nggak suka ada yang kalian gue. Gue harus yang paling pinter di kelas, paling.
Pintar segalanya. Temen-temen harus hormat dan takut sama gue. Dan kamu mulai sokalin gue.
Om Jin mau ngapain? Om Jin kan mau nemenin Bos Jun sekolah. Hah?
Om Jin mau nemenin aku sekolah. Lupa nih, lupa sama perjanjiannya. Barang siapa yang bisa
Om Jin akan melindungi untuk selama-lamanya.
Enggak mau.
Om Jin gak boleh ngikutin aku terus-terusan.
Pokoknya Onjim mau nemenin Bos Jun untuk pergi ke sekolah, koma.
Enggak, udah, aku mau berangkat dulu.
Sombong, gak mau dianterin Om Jin.

Lah kok enak?
Sampean itu kan pegawai baru.
Pegawai baru kok udah mau kasbon sampai 2 juta.
No, no, no, very no way.
Maaf, Bu, tapi dia ini termasuk karyawan teladan.
Saat ini istrinya sedang di rumah sakit.
Pokoknya Pak Jun, kalau sampai Pak Jun ngasih kasbon ke dia,
Begini Mami, kalau menurut Popi Dedi sih begini.
Karyawan kita ini kan sedang kesusahan.
Kita sebagai pemimpin, apa salahnya kita
Ngebantu pegawai kita yang lagi susah.
Eh, Popi, perusahaan kita itu keuangannya lagi menurun.
Lah kok ini kita malah menghambur-hamburkan duit?
Piye to iki? Enak aja.
Maaf, begini saja.
Bagaimana kalau pengajuan pinjaman itu atas nama saya?
Karena selama ini kan saya tidak pernah mengajukan kasbon, Bu.
Masalah pengembalian dana tersebut itu jadi urusan saya.
Saya tanggung jawab.
Sebentar, sebentar.
saya tanggung jawab

kamu langsung ke bagian keuangan
Maaf, Bu, ada apa lagi?
Sebenarnya saya ke sini itu mau ngasih tahu sama sampean.
Jangan pernah gangguin sama jahilin anak saya, Bogi.
Emangnya dia nggak tahu apa?
Kalau ayahnya itu kerja di keluarga Bogi, anak saya.
jangan nanti pecah
Gak apa-apa, Jun.
Kirain pas di.

Oh, kamu yang nangkep?
Mungkin kebetulan aja kali.
Pas kacamata kamu itu jatuh.
Jatuhnya nggak kenceng.
Jadinya nggak pecah deh.
Makasih banyak ya, Jun.
Aku mau pulang dulu ya.
Ya udah Jun.
Aku tahu ini perbuatan siapa.
Keluar Om Jin.
Aku buka nih tutup tekonya.
Ngapain sih teriak-teriak?
Udah kayak tukang sate di komplek.
Orang lagi BBM.
Om Jin itu ngikutin aku ke sekolah kan?
Om Jin kan yang ambil kacamatanya Belo.
Nih, Bos Jun.
Fitnah itu lebih kejam daripada nggak mitnah.
Oh, gitu ya.
Gak ngaku ya?
Aku buka nih tutup tekonya. Ja.
Jangan, Bos Jun, jangan.
Abis kan waktu Om Jin nungguin Bos Jun.
Om Jin tuh lihat Belo lagi dikerjain sama teman-temannya.
Tuh kan betul.
Gak usah jagain aku terus.
Aku itu akan manggil Om Jin kalau ada perlunya aja.
Kan Om Jin harus ngelindungin Bos Jun.
Tapi nggak selamanya Om Jin ngikutin aku terus.
Aku mau pergi.

Om Jin gak boleh ikut.
om jin gak boleh ikut
om jin gak boleh ikut

om jin gak boleh ikut

om jin gak boleh ikut

om jin gak boleh ikut

Sampai jumpa.